Din, apa kamu gak sebaiknya didampingin sama pengacara?
Pengacara kita bisa loh dampingin kamu.
Udah gak apa-apa, Ma.
Karena ada mama di sini yang nemenin aku.
Lagi pula ini juga surat panggilan pertama.
Mungkin mereka hanya minta keterangan aja.
Ya, tapi kan mama cuma sekedar nemenin.
Mama gak terlalu paham hukumnya seperti apa.
Yang penting kita datang ke sana niatnya juga baik.
Memenuhi panggilan tersebut.
Ya, lagi pula aku juga tidak bersalah.
Dia selalu menunggu kamu di sini.
Dia sangat mencintai kamu, Kat.
Dan aku mau kamu cepat.
Aku butuh pertolongan kamu, Kat.
Aku butuh kesaksian dari kamu.
Karena cuma kamu satu-satunya saksi yang bisa meringankan.
Apa yang akan Elsa lakuin ke aku?
Elsa akan menuntut aku, Kat.
Karena dia rasa aku yang sudah membunuh anaknya.
Bu, saya mau cek infusnya dulu sebentar ya. Ya, silakan. Oh iya, sus, ini boneka.
Mas pikir siapa yang naruh keluarganya?
Kabarnya itu suara calon suaminya yang direkam dan.
Disetting secara otomatis untuk menyala.
Al-Quran, Bu. Masya Allah. Randy sangat mencintai kamu ya, Kat ya.
Oh iya Bu, calon suaminya sangat telaten menangani pasien ini.
Kamu harus cepat sadar ya.
Ini semua demi kebaikan kamu.
Randy melakukan banyak cara untuk membuat kamu sadar.
Dan semoga dengan lantunan ayat-ayat ini membuat kamu cepat sadar ya.
Kalau gitu aku pamit dulu.
Sus, saya permisi dulu ya.
Udah selesai, Nin?
Rena hebat juga ya.
Aku ngeliat yang dia lakuin ke Catherine.
Dia beli boneka, beli speaker.
Ditaruh di tempat Catherine.
Itu cukup membantu lah untuk pemulihan Catherine.
Itu emang Randy sengaja naro suara rekamannya deket Catherine.
Ia berharap supaya Catherine tuh bisa bereaksi kalau dengar suaranya dia.
Ya, suara dia bagus.
Iya, memang bagus.
Aku ngeliat Randy perjuangan dia.
Dia ingin membuktikan kalau Catherine secepatnya supaya dia cepat sembuh.
Dia sering datang ke sini.
Bahkan yang aku dengar dari orang-orang kantor ya.
Dia habis dari sini langsung ke kantor dan dia mandi di kantor.
Jadi dia gak sempet mandi.
Ya, gitulah Randy.
Dia juga sering nungguin Catherine setiap malam di sini, Din.
Kalau ngeliat kelakuan Randy itu sama sepertinya.
Al.
Jarang banyak bicara.
Laki-laki yang such a gentleman person.
Dia selalu ngakuin.
Ngakuin cara yang tidak sesuai ekspektasi.
Apalagi untuk membahagiakan orang.
Semoga Mas Al segera ketemu ya, Andin.
Dan Catherine juga segera siuman supaya bisa jadi saksi.
Dok, jari-jarinya.

Coba saya.
Udah selesai baca Qurannya?
Tadi kamu tuh pulang kerja.
Mama lihat kok kamu cepet banget tumben tuh pulang kerjanya.
Kamu sakit yo?
Tadi Bu Andin pulang cepet, Ma.
Jadi aku diizinin buat pulang cepet juga.
Aduh, Mbak Andin itu benar-benar pengertian sama kamu, Ren.
Iya ma, alhamdulillah Bu Andin paham kayaknya.
Tapi aku juga harus tetap tanggung jawab lama sama kerjaan aku.
Iya dong, harus itu Ren.
Terus Mbak Catherine gimana kabarnya, Ren?
Kamu nemenin dia terus sambil baca Quran kan?
Ya, semoga aja Mbak Catherine itu lekas sadar ya, Ren.
Dan doa-doa kamu itu semoga dijabah oleh Allah.
Ya sampai sekarang masih belum ada perkembangan, Pak.
Dan ini aku tadi udah baca 3 juz Al-Quran sambil aku rekam juga, Ma.
Supaya Catherine bisa dengerin bacaan aku ketika aku kerja gitu.
Dan nanti aku bakal setting juga untuk.
Iya, Ren. Mama bangga banget sama kamu, Ren.
Oh iya, abis ini aku mau langsung ke rumah sakit lagi ya, Ma.
Aku kayaknya pengen buru-buru gitu ketemu sama Catherine. Ya.
Gak apa-apa, Ren. Tapi kamu tuh harus jaga kesehatan. Ya.
Iya ma, insya Allah.
Kamu makan dulu ya, Mama siapin ya.
Ya, makasih ya, Ma.
Oh, ada tulisannya itu.
Rena sekarang. Aduh sayangku.
Ibu, ibu. Ibu kan dari luar.
Oh iya ya, Oma dari luar. Tapi Oma kangen banget sama Rena.
Rena kangen gak sama oma?
Kasih hidungnya mana? Sini, sini.
Dikit aja. Iya.
Cium sama oma juga sini.
Yaudah sini sini sini.
Nah, judulnya. Satu, dua, tiga.

Udah sana main main main. Udah main main. Enggak apa-apa udah. Awas. Nah. Iya. Iya, Bu. Oma.

Terus Om Macan mau bobo sini, tapi nggak jadi.
Oh, ada Om Macan ke sini.
Bu Chandra ke sini semalam.
Kok dia nggak ngasih tau saya ya, nggak telepon?
Sempet nanyain Bu Bos sih.
Jadi nginep gak tapi?
Sorry, saya jadi taruh situ.
Gak apa-apa, Bu.
Ini tasnya Kiki bawa aja.
Iya, jadi semalam Bu Chandra datang ke sini.
gak jadi nginep tapi ya
Saya jagain Askara sekalian.
Ibu mau Kiki anterin ke kamar?
Kok Andin gak kasih tahu saya ya Bu Chandra datang ke sini?
Bu Chandra juga nggak ada telepon saya.
Malah mau nginep lagi.
Mungkin Mbak Andin lupa, Bu.
Mau ngasih tahu ibu.
Atau enggak Mbak Andin belum sempet buat ngabarin ibu.
Jam berapa Bu Chandra datang kemarin?
Dari sore sampai malam, Bu.
Bu Chandra juga sempat makan malam di sini kok, Bu.
Terus habis itu ditawarin buat nginep.
Oh, makanya dia mau nginep ya.
Tapi semuanya aman kan?
Aman kok, Bu.
Tapi kok mukanya kayak gitu?
Ini sebenarnya ini apa? Mbak Elsa.

lasi bok siapa bu

Elsa sama Nino datang.
Oke. Saya kamar.
Ya, Bu.
Mendapatkan izin dari Pak Nino untuk akses kita untuk bertemu dengan Ibu Catherine.
Baru saya menjenguk Ibu Catherine.
Ini gara-gara saya habis ngecekin klien kita yang di Bali.
Sebentar, saya telepon Pak Nino.
Nggak ada Catherine.
Schedule aku juga jadi berantakan sekarang.
Catherine masih di rumah sakit.
Belum juga sadar.
Kalau gini terus bisa berantakan lama-lama schedule aku.
Apa nyari sekretaris pengganti sementara dulu ya?
Karena aku juga nggak tahu sampai kapan Catherine akan siuman.
Semoga aktivitas hari ini berjalan lancar.

Saya ingin minta bantuan.
Apakah saya bisa melihat keadaan Catherine untuk menjenguk Ibu Catherine?
Atau tim saya nanti yang akan menjenguk Ibu Catherine kalau Bapak bisa mengizinkan.
Bisa, bisa. Tapi kalau saya boleh tahu untuk alasan apa ya?
Nino. Terus terang saya masih penasaran sekali dengan kasus kecelakaan kemarin, Pak.
Karena saya merasa ada beberapa kejanggalan di sana, Pak.
Dan salah satunya selain saya sebagai saksi di TKP, ada Ibu Catherine sebagai saksi dan saat ini terbaring di rumah sakit.
Jadi kalau Bapak bisa membantu saya untuk bertemu dengan Ibu Catherine atau tim saya yang akan menjenguk, itu akan sangat membantu sekali, Pak.
Pak Amar ingin menyelidiki kasus ini.
Alasannya apa, Pak?
Sebenarnya sih simpel aja, Pak.
Karena saya itu yang ada di kejadian.
Dan kedua, saya masih merasa ada kejanggalan di sini, Pak.
Karena ada indikasi kalau ini disengaja atau tidak.
Kalaupun tidak, karena berdasarkan hanya kelalaian, ya kita juga harus tahu dong, Pak. Karena apa?
Tapi sebaliknya, kalau memang ini ada indikasi dari kesengajaan yang dibikin-bikin, kita bisa mencari tahu, Pak.
Dan kita mempermasalahkan.
Karena ini kasusnya besar, Pak.
Termasuk, ya maaf, bapak Anda dan anak Anda.
Dan kalaupun memang ini bukan sabotase, jadi istri Anda, Ibu Elsa, tidak perlu untuk menyalahkan Ibu Andin.
Tapi untuk soal istri saya pastikan dia tidak akan mencoba untuk menuntut kakaknya sendiri.
Karena mungkin saat kemarin itu Elsa memang lagi sangat emosional.
Saya minta maaf nih Pak sebelumnya.
Hari ini Ibu Elsa datang ke kantor saya.
Untuk meminta bantuan ke saya agar menjadi pengacara beliau.
Untuk menuntut Ibu Andin dengan masalah kecelakaan tersebut.
Tapi saya menolaknya.
Elsa datang ke kantor Pak Amar lagi?
Semoga ini tidak menjadi masalah ya untuk Anda dan Ibu Elsa.
Saya jujur ini hanya menyampaikan karena Anda adalah suami dari Ibu Elsa.
Bapak bisa membantu saya kan?
Untuk memberikan izin dan menyampaikan kepada keluarga Ibu Catherine untuk saya cari tahu.
Saya akan coba bicarakan dengan keluarganya Catherine.
Terima kasih, Pak, atas bantuannya. Selamat siang.
Selamat siang, Pak Amar.
Itu kan Elsa. Kok kebetulan banget?
Habis beli obat, baru mau telepon Elsa.
Apa ini dia?
Elsa sama Ricky ketemuan lagi.
Apa-apaan sih ini?
Udah deh, Rick. Ini ada apa lagi sih?
Sebaiknya aku cari tahu dulu. Mereka bicarakan apa ya?
Kalau langsung aku labrak, aku nggak tahu apa-apa dan Elsa masih bisa mengelak.
Gak usah komentar, gak usah komplain.
Ya lo mikir dong, Rick.
Ini kalau kita ketahuan berdua gimana?
Ya udah sekarang lo ngomong sama gue.
Ini ada apa?
Mau ngapain lagi sekarang?
Beneran bapaknya Keisha atau bukan sih?
Kalau emang bener bapaknya Keisha, lo pasti dukung gue sekarang.
Bukan malah ngebelain Mbak Andin.
Udah berapa kali gue bilang.
Gue ayah kandung Keisha.
Tapi bukan Andin penyebab kematian Keisha.
Udahlah, Rick.
Aku bosen dengernya.
Pokoknya sekarang lo harus ada di pihak gue.
Lo harus bantuin gue cari pengacara untuk dampingin gue menuntut Mbak Andin.
Gue udah coba ketemu sama pengacara, tiga pengacara sekaligus.
Jadi lo tolong ya bantuin gue.
Dan sekarang gue juga masih nyari nih.
Sa, nggak perlu, Sa.
Ini kenapa sih?
Gue cuma gak pengen ngebuka luka lama, Sa.
Dan gue gak mau inget-inget kejadian ketika Keisha meninggal.
Udah itu cuma itu doang.
Ribet tau gak?
Padahal ya dengan nuntut Mbak Andin.
Itu sama aja kita ngebelain anak kita yang mati sia-sia di tangan orang, Rick.
Ngerti gak sih?
Basi tau gak?
Ricky mau ngancem ngancem gue lagi.
Dan pasti dia akan selalu tarik ulur.
Bukannya dukung gue malah ngeribetin.
Saya bukan mengganggu Elsa, Tante.
Karena ada yang saya pengen sampaikan ke Elsa.
Gak usah banyak alasan.
Jauhin anak saya sekarang juga.
Saya temenin Elsa karena.
Kamu mau mengancam Elsa?
Saya temenin Elsa karena saya ngerasa kesepian, Tante.
Semenjak kematian Keisha.
Keisha itu bukan anak kamu.
Jadi kamu gak usah ngerasa kesepian karena Keisha itu kan?
Keisha itu anak saya, Tante.
Tante gak percaya?
Tante mau minta bukti sama saya?
Saya akan kasih.
Sore, Pak.
Apa benar ini kediamannya Ibu Andin Karisma Putri?
Betul, Pak Polisi.
Kalau boleh tahu ada apa ya?
Kedatangan saya kemari untuk memberikan surat panggilan.
Dari kepolisian untuk Ibu Andin.
Waduh, gawat nih ya.
Apa Ibu Andin bisa kami temui?
Sebelumnya maaf Pak Polisi.
Bu Andina lagi nggak ada di rumah.
Tapi Pak Polisi bisa nemui Ibu Rosa, mertuanya Ibu Andin.
Silakan Pak Polisi.
Yang satu lagi, Pak.
Assalamualaikum Ayang Kiki.
Jadi begini Ayang Kiki.
Ini ada pak polisi nyariin Ibu Andin.
Tapi sudah bilang Bu Aninya ada ke rumah.
Adanya Bu Rosa.
Udah panggil aja sono.
Ya udah kalau gitu Kiki panggilin ibu dulu ya.
Bentar ya, Pak.
Pas banget ibu datang.
Pak polisinya nyariin ibu sama Mbak Andin.
Yaudah kalau begitu Uya pamit.
Balik lagi ke gerbang, Bu.
Oke kalau gitu ya.
Ya, silakan. Thank you ya.
Ibu Kiki ke dapur.
Pak, silahkan duduk.
Ada keperluan apa Bapak datang ke rumah saya?
Untuk mencari anak saya, Andin.
Jadi begini, Bu.
Nah, ini kebetulan.
Din, ada ya sayang, Pak polisi yang cari kamu.
Selamat sore, Bu Andin.
Kedatangan saya kemari.
Mau memberikan surat panggilan.
Buat Bu Andin dari kepolisian.
Untuk menjadi saksi atas kecelakaannya.
Ini surat panggilannya, Bu.
Saya harap Ibu memenuhi panggilan ini.
Baik, saya datang.
Kalau mama boleh lihat suratnya, Din?
Kenapa ini dia sampai kayak gini?
Kamu mungkin bisa cerita sama mama.
Ya, Elsa benar menuntut aku, Ma.
Dia ngerasa Keisha meninggal tuh karena aku.
Ternyata dia belum berubah ya.
Setelah menjalani hukuman yang singkat itu.
Oh ya, terus saya juga dengar dari Kiki sama Mirna.
Waktu itu Elsa sama Nino datang menjemput Bu Chandra.
Apa ada ribut-ribut di rumah?
Sewaktu jemput Bu Chandra.
Ada sedikit ribut-ribut sih.
Cuma kan memang karena udah malam ya.
Aku juga udah malas ribut sama Elsa ya.
Jadi ya kita selesaikan dengan secara dewasa.
Aja.
Dan lagi pula untuk masalah kayak gini ya, Maya.
Dia gak main-main, aku juga gak akan main-main, Ma.
Aku akan hadapin ya.
Mama yakin kamu bisa menghadapi ini semua.
Dan mama yakin karena kamu gak bersalah.
Kamu pasti akan bisa turn back ke dia.
Kamu ternyata diam-diam habis ketemu dengan Pak Amar.
Ternyata Pak Amar kasih tahu Nino.
Soal gue yang mau gandeng dia jadi pengacara gue.
Kenapa kamu ketemu dengan Pak Amar?
Ya, aku emang ketemu sama dia.
Karena aku mau cari keadilan.
Keadilan macam apa lagi sih, Sa?
Keadilan macam apa yang pengen kamu cari?
Udahlah, No.
Kalau suami aku sendiri nggak bisa dukung aku.
Tanpa kamu aku bisa maju sendiri untuk cari keadilan itu, Noh.
Kalau kamu gak mau dengerin aku, gak apa-apa.
Tapi paling tidak kamu dengerin papa kamu.
Aku nggak peduli mau dengerin siapa pun ya.
Aku akan tetap nuntut Mbak Andin.
Langkah kamu itu salah, Elsa.
Dunia aku ini hancur, No, setelah keluar dari penjara.
Ra.
Kok ada di penjara?
Belum jadi seorang ibu untuk Keisha.
Keisha belum ngerasain dirawat sama aku, No.
Kasian Nino.
Karena mesti ngadepin Elsa yang keras kepala begitu.
Saya. Saya akan kasih.
Mau kapan? Sekarang? Besok?
Besok. Gimana ya? Apa benar Ricky punya bukti? Aduh, kok jadi ribet gini sih?
Ma, kenapa kau ngelamun? Kamu mikirin Elsa ya?
Aku kecapean aja kayaknya. Tadi kan habis beli obat.
Dan cuaca juga lagi panas sekali tadi kan ya, Pak?
Aku gak mungkin bilang kalau habis ketemu sama Ricky, yang habis ketemu juga sama Elsa.
Makasih ya. Kamu jadi harus keluar panas-panasan tadi.
Ya nggak apa-apa dong, itu kan emang udah kewajiban aku beliin kamu obat.
Kamu ngelakuin.
Karena kamu sayang sama dia.
Kalau kamu istirahat, istirahat aja ya.
Ya, jadi seperti itu.
Ini ada apa ya?
Jangan-jangan Catherine kenapa-napa.
Ini ada apa ya?
Apa ada sesuatu yang terjadi sama Catherine?
Ren, Ren, lo jangan panik, jangan berpikir gini-gini.
Jadi tadi itu cerita pas gue lagi di rumah.
Istri gua nelpon ngasih tahu kalau Catherine itu ada respon.
Jadi ada gerakan-gerakan gitu kan.
Terus tiba-tiba langsung gue juga nggak sabar.
Gue langsung ke sini pakai taksi.
Iya, tadi katanya Catherine udah mulai bereaksi dan udah mulai menggerakkan jari-jarinya.
Oh ya dok, saya nih mau minta tolong dijelaskan ulang lagi dari awal.
Karena calon suami adik saya baru datang.
Iya, jadi seperti yang saya sudah jelaskan di awal tadi, pasien sempat menggerakkan tangannya.
Tapi dia belum bisa bereaksi seutuhnya.
Maaf dok, apa ini pertanda yang baik untuk Catherine?
Tentu, ini pertanda yang baik untuk pasien.
Kita sedang memantau pasien lagi setelah adanya reaksi ini.
Semoga dengan obat-obatan yang kita berikan.
Ini.
Reaksinya akan semakin membaik ya.
Kalau begitu saya pamit dulu ya.
Terima kasih, Dok. Ya, sama-sama.
Apa boleh saya masuk duluan kalau diizinkan?
Mirna, boleh silakan. Boleh.
Akhirnya kamu udah ngasih tanda-tanda yang
Pasti bisa. Sedikit lagi, Kat. Kamu harus lebih sabar sama Elsa. Ya. Ya, Ma, aku juga berusaha, tapi kan aku nggak.
Tahu titik sabarnya sampai mana. Ya, kalau Mama lihat Elsa itu kan sedih, juga kesepian di rumah. Jadi wajar.
Sensitif banget.
Mudahan titik sabarnya.
Mama tuh selalu doain kamu, doain Elsa.
Biar kalian bahagia. No, yang tadi mama dengar.
Kan dia menghubungi Pak Amar dan dia minta Pak Amar.
Untuk jadi pengacaranya. Ya ampun, aduh. Gimana ya, Noh? Tapi Pak Amarnya nerima nggak? Ya, Pak.
Sebenarnya sih aku juga seneng.
Kalau Pak Amar nolak.
Elsa karena aku gak kebayang.
Kalau seandainya Pak Amar mau nerima.
Dunia ke-10 mungkin.
Iyalah, pastilah.
Oh iya, aku lupa.
Pak Amar mau minta aku hubungin.
Karena mau minta izin buat.
Aku ngabarin dulu ya, Pak.
Udah, mama tinggal ya.
Aku ngerasa bersyukur banget.
Terima kasih ya Allah, terima kasih.
Karena Engkau mendengarkan doa-doa kita semua.
Gak ada doa yang sia-sia, enggak.
Intinya semua itu harus bersabar.
Allah dengar doa kita.
Dan kamu selalu nguatin aku.
Anakku juga tahu.
Kita sebagai manusia biasa cuma bisa meminta.
Dan kita juga nggak tahu.
Kapan akan didengar dan dikabulkan.
Jangan sedih lagi.
Aku gak sedih, aku bahagia.
jangan sedih ya
Sebelumnya saya minta maaf kalau saya telepon malam-malam.
Saya benar benar minta maaf karena.
Belum bisa jenguk Catherine lagi.
Sejak kejadian itu.
Saya mau menyampaikan kalau nanti.
Itu akan menyelidiki.
Mobil saya yang kecelakaan.
Lo lupa siapa gue.
Lo pikir gue gak tahu apa rencana lo?
Menggandeng Amar Mahendra sebagai pengacaranya.
Bisa diam bentar nggak?
Biasanya dengerin orang selesai bicara dulu.
Berinisiatif untuk menyelidiki kecelakaan itu.
Karena beliau adalah saksi.
Sekaligus orang yang terlibat yang melihat.
Kondisi pada saat para medis.
Dan papa serta Keisha.
Beliau sendiri yang menelpon ambulans.
Jadi beliau berpikir untuk.
Melakukan penyelidikan secara mendalam.
Anda nggak usah khawatir.
Pak Amar di sini tidak mewakili Elsa sama sekali.
Jadi Amar Mahendra nggak membela Elsa.
Sekali lagi saya mau tekankan.
Pak Amar tidak mewakili Elsa untuk kasus apa pun.
Beliau hanya ingin menyelidiki soal kecelakaan ini.
Berhubung beliau memang punya.
Andil sebagai saksi di situ.
Saya mewakili beliau untuk meminta izin ke Anda.
Karena beliau dan timnya itu berencana untuk menjenguk.
Atau melihat langsung kondisi dari Catherine.
Adalah saksi yang masih hidup selain Andin pada saat itu.
Kamu bener gak main-main ya sayang.
Kamu benar laporan aku ke polisi.
Aku pikir setelah kamu keluar dari penjara kamu akan berubah.
Ternyata sama aja.
Aku kasih tau mama papa gak ya?
Kalau Elsa udah laporin aku.
Tapi sebaiknya enggak deh.
Nanti kesehatannya jadi terganggu.
Mbak akan hadapin kamu.
Bukan sebagai saudara.
Tapi Mbak hadapin kamu sebagai lawan.
Satu langkah berat besok.
Besok harus aku jalani.
Karena seperti yang pernah kau bilang, kita harus hadapi.
Kalau mereka menyerang, kita nggak boleh diam dan mengalah.
Meski berat, Mas.
Karena aku harus berhadapan dengan adikku sendiri.
Tolong temani aku ya.
Jangan biarkan aku sendirian.
Kamu yang selalu ada di hati aku, Mas.
Aku kasih tau Randy deh.
Supaya besok dia nggak usah nunggu aku di kantor.
Din, apa kamu gak sebaiknya didampingin sama pengacara?
Pengacara kita bisa loh dampingin kamu.
Udah gak apa-apa, Ma. Karena ada mama di sini yang nemenin aku.
Lagi pula ini juga surat panggilan pertama.
Mungkin mereka hanya minta keterangan aja.
Ya, tapi kan mama cuma sekedar nemenin.
Mama nggak terlalu paham hukumnya seperti apa.
Yang penting kita datang ke sana niatnya juga baik.
Memenuhi panggilan tersebut.
Lagi pula aku juga tidak bersalah.
Ya, betul juga sih.
Ya, hopefully masalah ini nggak jadi panjang ya.
Karena kan memang kamu di sini juga korban.
Aneh aja gitu si Elsa ngelaporin kamu.
Ini gue mau kasih informasi kalau Nino sempat kabarin gue.
Dan dia bilang kalau Amar itu mau ngecek mengenai kasus kecelakaan itu.
Ah, Din, Din, Din, gini, gini, gini ya.
Lo dengerin gue, jangan salah paham.
Ya, gue jelasin dulu.
Ya emang sebelumnya Elsa sempat minta bantuan ke Amar untuk jadi pengacara dia.
Cuman Amar tolak, Amar gak mau.
Loh, kok bisa? Kenapa?
Ya, Amar itu bukan orang yang bodoh.
Jadi pada saat terjadi kecelakaan itu.
Jadi sekalipun dia ngebelain Elsa.
Gak akan pernah bisa menang.
Makanya Amar gak mau, dia nolak semuanya.
Jadi setelah semua pembicaraan itu.
Intinya dari pihak Amar.
Minta izin sama gue buat datang ke rumah sakit.
Ya karena kan bisa dibilang Catherine itu saksi kunci.
Catherine ada di sana.
Ada dalam mobil itu juga.
Jadi dari pihak Amar minta izin ke gue.
Oh ya, Din, lo ingat ya.
Apa pun yang terjadi.
Ada masalah apa pun itu.
Terutama dengan Amar.
Walaupun sekarang gue masih di kursi roda.
Aku juga sekarang lagi mau dijalan ke kantor polisi.
Aku kemarin dapat surat panggilan.
Berarti Elsa udah ngelaporin lu di kantor polisi.
Ya emang anaknya keras kepala.
Jadi kalau misalkan memang ada maunya memang harus.
Yaudah sekarang gini aja.
Gue ke sana sekarang ya.
Udah, nggak usah, nggak usah, nggak usah.
Kamu mikirin kesehatan kamu aja dulu.
Ya sekarang lu suruh gue tenang bagaimana ya?
Gak bisa lah, Din.
Udah gak apa-apa.
Ada mamaku ini nemenin aku.
Alhamdulillah ada berita baik.
Dia jarinya sempat gerak.
Semoga Catherine bisa cepat sembuh ya.
Iya Din, makasih.
Ya udah kalau gitu enggak.
Ini aku udah mau sampai ke kantor polisi.
Nanti aku telepon balik ya.
Siap, siap, siap ya.
Niat Amar Mahendra kali ini.
Benar-benar dari hati nurani dia.